Motor baru kamu.
Kan tadi baru kamu beli.
Iya, tapi diantarnya besok.
Jeniper seneng banget, Kum.
Kalau saya mau beliin baju buat Jeniper.
Kan biasanya memang begitu.
Boleh Jeniper kasihin ke Veronica enggak?
Kalau Jeniper mau, ya kasihin aja.
Makasih ya, Pa.
Jeniper coba baju yang ini ya, Pak.
Baju ya, Pak?
Lucu banget buat Debbie.
Tuh, lucu kan?
Udah pada sempit, Pa.
Enggak, yang ini nggak sempit kan Debbie masih suka pakai.
Baju Debbie kan udah banyak.
Orang kaya teh bajunya banyak.
Temen-temen Debbie pada nggak punya baju.
Salah sendiri kenapa jadi orang susah?
Debbie mau sumbangin, Pa.
Ini semua disumbangin.
Nggak boleh, Debbie. Nggak.
Kasian, Pak, mereka pada nggak punya baju bagus untuk Lebaran.
Debbie mau kasih ke anak yatim, Pa.
Gak boleh, Debbie.
Suruh aja papanya beli baju buat mereka.
Anak yatim itu nggak punya papa, Pa.
Terus kenapa emangnya?
Debbie, denger ya.
Mama itu nyari uang sampai jauh-jauh ke Arab itu buat siapa?
Capek-capek cari uang buat siapa?
Buat kita, keperluan kamu.
Debbie nggak boleh caranya begitu.
Seenaknya bagi-bagi baju ke orang lain.
Kok Bapak gitu sih?
Debbie, kita tidak boleh kasihan sama orang.
Bapak mau pergi dulu.
Boleh ya, Pak?
Nggak boleh, nggak boleh.
Debbie denger ya.
Kalau papa bilang enggak, selamanya enggak ya.
Dah, Papa mau pergi.
Kok diambil kuncinya, Debbie?
Debbie nggak boleh gitu, Debbie. Sini kuncinya.
gak mau pa
Nggak boleh begitu. Ayo.
Nggak boleh ngelawan orang tua. Sini Debbie kuncinya. Ayo.
Debbie, kasih papa, Debbie.
Nggak boleh gitu. Ayo Debbie.
Debbie, Debbie.
Siksa terus papanya ya.
Jangan kasih pergi.
Kalau udah pergi nggak pulang-pulang, ya.
Apa sih, Ceng? Ah, ikut-ikutan aja.
Papa nggak boleh.
Debbie nggak boleh gitu, ayo.
Akunya mau pergi ke tempatnya Encut dulu.
Iya.
Basah tangan mama.
Kok pulangnya cepet, Kang?
Akang mau ke Ciawi.
Alhamdulillah dagangan laris.
Nanti teh buka puasa mau dibeliin apa?
Akang aja yang beli.
Nanti baru pulang belanja.
Akang beli asinan Bogor buat buka.
Iya, Kang. Makasih ya, Kang.
Akang masuk dulu.
Buat salat zuhur.
Nanti baru Akang berangkat.
Motor baru kamu.
Kan tadi baru kamu beli.
Iya, tapi diantarnya besok.
Jeniper seneng banget, Kum.
Kalau saya mau beliin baju buat Jeniper.
Kan biasanya memang begitu, Doi.
Pantesan bajunya Jennifer bagus-bagus, Kum.
Buruan ayo ke rumahnya Dadang.
Ada tontonan seru di sana.
Si pedut lagi disiksa sama Debbie.
Bu, beres-beres sama masak dulu.
Saya takut, Bu Iin.
Makanya Kang Tatang jangan dibiarin ngelamun sendirian.
Bukan itu, Bu Iin.
Istrinya Kang Tatang janji pulang ini mau beli motor.
Pipih takut nggak jadi.
Kang Tatang udah ngobrolin motor terus tiap malam.
Wak, Wa dapet THR berapa?
Iya, Wak. Berapa?
Alhamdulillah lumayan, Ce.
THR aja pakai rahasia-rahasiaan segala.
Masa Ici cuma dapat THR setengah bulan gaji, Wak?
Baju Lebaran di luar itu.
Pengennya handphone, Wak.
Kerja siang malam.
HP Android aja nggak kebeli.
Malah cemberut, Kang. Capek, Cek. Sabun cuci piringnya ada, Cek?
Ada, Kang. Mau yang besar apa yang kecil?
Yang kecil aja.
Katanya mau ada marawis menyambut semua TKW yang datang ya, Kang?
Tapi kok gak jadi?
Sekarang mah udah gak ada gitu gituan lagi, Ce.
Maerosnya juga udah nggak ada.
Lagian, siapa yang mau peduli?
Tapi kan katanya Maeros mau pindah ke sini.